Yang jadi masalah itu adalah ibu-ibu nih. Ayo ibu-ibu siapa di rumah nih yang suka malas berolahraga karena alasan nggak bisa, nggak ada waktunya.
Soalnya lagi nemenin si baby atau si kecil.
Nah, sebetulnya ada cara, ada tips untuk tetap bisa berolahraga walaupun juga sambil menemani si kecil bermain.
Nah, ini dia kami punya liputannya untuk Anda.
Menjalani peran sebagai ibu kerap mengundang dilema.
Meski perempuan dianggap multitasking, namun ibu kerap lupa meluangkan untuk me time, bahkan untuk berolahraga.
Rehat sejenak dari rutinitas.
Dan meluangkan waktu bersama si kecil untuk berolahraga bisa jadi solusi agar badan tetap fit.
Gymball dan stroller juga bisa dijadikan teman untuk berolahraga sebagai variasi.
Yang pertama pasti badan ingin bugar ya.
Yang kedua menurunkan berat badan yang pastinya setelah ngelahirin dia nih.
Selain bermain, untuk bayinya bisa manfaat, mungkin dia lebih kedekatan sama saya juga.
Bondingnya gitu lebih dapet.
Dan selain bisa dapat bugar, bondingnya dapet, kita juga happy berdua gitu.
Selain di rumah, kelas Fit Mom and Bab yang digelar setiap Kamis di salah satu studio kebugaran di bilangan Jakarta Selatan ini bisa jadi pilihan seru.
Terutama untuk para ibu baru yang ingin.

Kelas pun dibuat sangat fleksibel dan kondusif, terutama untuk si kecil.
Latihan di sini mengkombinasikan beragam jenis latihan dasar dengan bayi sebagai bebannya.
Disarankan bayi yang dibawa berusia 3 bulan ke atas karena sudah kuat secara medis, terutama leher dan tulang punggungnya.
Pastikan gendongan yang dipakai nyaman dan tidak terlalu ketat.
Afterwards, I feel that I did a lot of exercise because my muscles.
Muscles are aching, but yeah, I feel like I did something good for me and she enjoys the classes too.
Dengan meluangkan waktu berolahraga, terjalin simbiosis mutualisme antara ibu dan sang bayi.
Tak hanya Fitmom, latihan bermanfaat juga untuk si kecil agar terasah keterampilan motoriknya.
Dan latihan ini bagus sebagai ajang untuk bonding time.
Bayangin aja mereka habis melahirkan kan, melahirkan itu kan takes a lot of energy.
Nah, untuk ngembaliin metabolismenya aja sebenarnya nggak perlu lama-lama.
Jadi kalau dilihat sebenarnya dari 1 jam kelas, mungkin efektifnya olahraga ibu yang baru bawa anak itu mungkin 20 menit sampai 30 menit, sisanya mereka ngurusin anaknya.
Ya menurut aku juga mengeluarkan kalori ya, ngejar-ngejar anak atau apa gitu.
Jadi sih, this is a very chill class.
Memang aku buat buat ibu dan anak.
Jadi kalau anaknya nggak enak juga aku kasihan gitu.
Jadi kita nggak maksain aja.
Dengan segala kebaikan manfaatnya, jangan lupa luangkan waktu 30 menit sehari untuk berolahraga ya.
Yesi Pasha, Jakarta.